Kemot nih gara-gara Abah. Ngiteng. Biarin. Oke deh, dah. Ya, bye. Apa yang lo mau omongin? Lo tuh ngapain sih?
Eh, Mister Kegantengan.
Asal lo tau ya, dengan sikap lo kayak gini, lo tuh gak bakal bisa tau gak sih dapetin Reva.
Lo inget gak sama perjanjian kita?
Kalau lo bakal bantu gue dapetin Boy, dan gue bakal bantu lo dapetin Reva.
Enggak, Angel. Kita sepakat untuk misahin Boy dan Reva.
Urusan gue bisa dapetin Reva atau enggak, itu urusan gue.
Ya intinya sama aja dong.
Apa pun yang lo lakuin, itu semua buat Reva kan?
Iya, gue akan buktiin ke Reva kalau gue lebih hebat dari Boy.
Gue akan bikin Reva menyesal. Karena dia lebih memilih Boy daripada gue.
Gue tahu apa yang gue harus lakuin.

Ngapain lo ke sini?
Lo yang udah gebukin temen-temen gue kan?
Lo yang bakal kita gebukin.
Jadi lo semua itu anak warrior?
Gue udah bukan anak warrior lagi.
Yang lu lihat semua ini, Black Cobra.
Dan lo harus tunduk sama Black Cobra.
Gue harus tunduk sama lo semua.
Gue gak akan pernah tunduk sama lo. Asal lu tahu.
tak masa bu
aku harus ngilang jebaknya lu juga oke

sudah hampir misal hari ini
Aku.

Tapi Abah gak ngizinin aku buat ngasih tahu kamu.
Makanya aku minta tolong Om Dudung deh yang ngasih tau kamu.
Iya, pantesan Om Dudung tadi ngasih tahu aku.
Oh iya sayang, besok aku pulang sekolah mau langsung ke Bandung ya.
Soalnya besok aku ada latihan dulu.
Oh, kamu jalan besok ya?
Rai, aku boleh gak nemenin kamu balapan?
Ih, boleh banget dong. Aku pasti seneng lah kalau misalkan pacar aku nonton.
Ya boleh lah.
Buat kamu apa sih yang gak aku lakuin?
Ih, dasar si Kemot mulai gombal ya.
Kamu kenapa sih manggil aku kemot terus sekarang?
Semua orang tuh, semua teman-teman kamu juga jadi manggil Kemot nih gara-gara Abah.